Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Sejak kita mengumumkan adanya kasus COVID-19 di awal bulan ini.
Saya telah memerintahkan kepada Menteri Kesehatan dan kementerian terkait.
Untuk meningkatkan langkah-langkah ekstra dalam menangani pandemi global dari COVID-19.
Kita melihat beberapa negara yang mengalami penyebaran lebih awal dari kita.
Ada yang melakukan lockdown dengan segala konsekuensi yang menyertainya.
Tetapi ada juga negara yang tidak melakukan lockdown.
Namun melakukan langkah dan kebijakan yang ketat untuk menghambat penyebaran COVID-19.
Ini. Berkomunikasi dengan WHO dan menggunakan protokol kesehatan WHO.
Serta berkonsultasi dengan para ahli kesehatan masyarakat dalam menangani penyebaran COVID-19 ini.
Pemerintah juga telah membentuk gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Yang diketahui oleh Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Letjen TNI Doni Monardo.
Gugus tugas ini telah bekerja secara efektif dengan mensinergikan kekuatan nasional kita.
Baik pusat maupun daerah.
Melibatkan ASN, TNI, dan Polri.
Serta melibatkan dukungan dari swasta, lembaga sosial, dan perguruan tinggi.
Sebagai negara besar dan negara kepulauan.
Tingkat penyebaran COVID-19 ini.
Derajatnya bervariasi antara daerah satu dengan yang lain.
Oleh karena itu saya minta kepada seluruh benur.
Kepada seluruh bupati, kepada seluruh wali kota.
Untuk terus memonitor kondisi daerah.
Dan terus berkonsultasi dengan pakar medis dalam menelaah setiap situasi yang ada.
Kemudian juga terus berkonsultasi dengan Badan Nasional.
Menentukan status daerahnya.
Siaga darurat ataukah tanggap darurat bencana non alam.
Berdasarkan status kedaruratan daerah tersebut.
Jajaran pemerintah daerah dibantu TNI dan Polri.
Serta dukungan dari pemerintah pusat.
Untuk terus melakukan langkah-langkah yang efektif dan efisien.
Dalam menangani penyebaran dan dampak COVID-19.
Membuat kebijakan tentang proses belajar dari rumah.
Bagi pelajar dan mahasiswa.
Membuat kebijakan tentang sebagian ASN bisa bekerja di rumah.
Dengan menggunakan interaksi online.
Dengan tetap mengutamakan pelayanan yang prima kepada masyarakat.
Kemudian menunda kegiatan-kegiatan yang banyak orangnya.
Dan meningkatkan pelayanan pengetesan infeksi COVID-19.
Dan pengobatan secara maksimal dengan memanfaatkan kemampuan.
Rumah sakit daerah dan bekerja sama dengan rumah sakit swasta.
Serta lembaga riset dan pendidikan tinggi.
Yang direkomendasikan.
Oleh Kementerian Kesehatan.
Saya sudah memerintahkan.
Untuk memberikan dukungan anggaran yang memadai.
Untuk digunakan secara efektif dan efisien.
Merujuk pada Undang-Undang Nomor 24 Tahun.
2007 tentang penanggulangan bencana yang memungkinkan.
Pemerintah dan pemerintah daerah.
Untuk memprioritaskan menggunakan anggaran secara cepat.
Menteri Keuangan juga sudah mengeluarkan peraturan dan pedoman.
Untuk penyediaan anggaran.

Oleh seluruh kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Dan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Peraturan ini memberikan landasan hukum.
Agar pihak yang relevan dapat menggunakan anggarannya.
Dan mengajukan kebutuhan anggaran tambahan.
Untuk menangani tantangan penyebaran COVID-19.
Pandemi COVID-19.
Ekonomi dunia secara masif dan signifikan.
Termasuk terhadap perekonomian Indonesia.
Pemerintah telah dan terus melakukan langkah-langkah.
Beberapa dampak ini.
Pemerintah memastikan ketersediaan bahan.
Kebutuhan pokok yang cukup memadai.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Pemerintah juga telah memberikan insentif.
Sebagaimana telah diumumkan oleh Menko.
Perekonomian dan jajaran Menteri Menjaga.
Kegiatan dunia usaha yang telah berjalan.
Agar tetap berjalan seperti biasa.
Saya juga minta kepada kepala daerah.
Untuk mendukung kebijakan ini.
Dan melakukan kebijakan yang.
Saya dan seluruh jajaran kabinet.
Terus bekerja keras untuk menyiapkan.
Dan menjaga Indonesia dari penyebaran COVID-19.
Dan meminimalkan implikasinya terhadap ekonomi Indonesia.
Bagaimana kemarin telah disampaikan.
Bahwa salah satu menteri kami terdeteksi positif.
Langkah-langkah antisipatif telah dilakukan.
Dan saya yakin bahwa para menteri tetap bekerja penuh.
Bahkan hari-hari ini para menteri bekerja lebih keras.
Walaupun sebagian dilakukan dengan cara online.
Untuk mengatasi isu kesehatan.
Dan mengatasi dampak perekonomian.
Akibat COVID-19 ini.
Terakhir, kepada seluruh rakyat Indonesia.
Saya minta tetap tenang, tidak panik.
Tetap produktif dengan meningkatkan.
Kewaspadaan agar penyebaran COVID-19 ini bisa kita hambat dan kita stop.
Dengan kondisi ini, saatnya kita kerja dari rumah.
Belajar dari rumah, ibadah di rumah.
Dan bersatu padu.
Kita ingin ini menjadi sebuah gerakan masyarakat.
Agar masalah COVID-19 ini.
Bisa tertangani dengan maksimal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pagi ini telah dilakukan.
Pengetesan untuk para menteri.
Hasilnya silahkan tanya ke Menteri Kesehatan.
Pak, kesan bahwasannya kemudian pemerintah lebih
Mengutamakan faktor ekonomi.
Daripada untuk pencegahan kesehatan sendiri.
Soal kesehatan nasional gimana ya, Pak?
Kesehatan tetap nomor satu.
Kesehatan rakyat tetap nomor satu.
Lonjakannya begitu tinggi, Pak, hari
Dapat informasi bahwa ada satu lalu kemudian.
Per minggu kemudian akan semakin banyak ya.
Kira apakah nanti akan sikap
Pemerintah gimana ya, Pak?
Oleh sebab itu tadi sudah saya sampaikan.
Wilayah Indonesia ini besar.
Setiap daerah bisa menentukan status daerahnya.
Siaga darurat ataukah.
Tanggap darurat bencana non alam.
Dan yang paling penting menurut saya saat ini adalah.
Bagaimana kita menjaga jarak.
Dengan kondisi itu kita.
Sekarang kerja dari rumah.
Belajar dari rumah, dan ibadah di rumah.
Ya. Pak, selain para menteri, apakah Pak Jokowi sendiri juga sudah melakukan?
Ya. Semua.

Terima kasih. Pak, mau konfirmasi apakah benar sudah pindah dari ruang isolasi sudah dipindahkan ke
Tempat lain.
Lalu untuk Pak.
Menteri masih di rumah.
dan tidak ada diri
Di ruang isolasi.
Evaluasi.
Pak, Bapak pengecekannya ke RSPAD atau pihak rumah sakit yang ke sini, Pak? Pengecekannya Bapak ke rumah sakit atau?
itu bagaimana timbalannya sudah diperintahkan
apa lalu untuk
lalu untuk resmi

di ruang isolasi
di ruang isolasi